Pasca libur panjang 28 Oktober hingga 1 November 2020.
Warga di Kelurahan Cideng RT 07 RW 05 Kecamatan Gambir, Jakarta Pusat.
Didata dan dipantau kondisi kesehatannya.
Hal ini dilakukan sesuai instruksi Gubernur DKI Jakarta.
Sebagai antisipasi potensi lonjakan COVID-19.
Mendata warga yang mana-mana saja warga yang baru selesai pulang dari liburan.
Kemudian selanjutnya kita periksakan secara dengan menggunakan termo saja.
Ketika memang ada gejala-gejala mereka misalnya panasnya tinggi.
Atau merasakan badan tidak enak.
Kita bisa mengambil langkah tindakan berkoordinasi dengan puskes.
Yang memang sudah siap apabila memang diperlukan mereka untuk dilakukan swab.
Warga menyambut baik pendataan ini karena dapat memastikan kondisi kesehatan mereka.
Jadi kita tuh tahu.
Kesehatan kita gitu, keluarga kita.
Karena apalagi kita udah berdua aja.
Jadi ya itulah alhamdulillahnya gitu.
Ini kan sosialisasi untuk ke warga ya, biar sehat, biar kalau antisipasi.
Supaya kalau memang ya karena kemarin libur panjang ya untuk.
Supaya tidak terdeteksi seperti itu.
Pendataan terdiri dari pemeriksaan kesehatan untuk melihat ada gejala COVID-19 atau tidak.
Jika tidak, warga diminta isolasi mandiri di rumah.
Namun jika ada gejala akan dirujuk ke puskesmas untuk menjalani tes usap secara gratis.
Diharapkan dengan adanya pengecekan dan pendataan di setiap RT atau RW.
Dapat mencegah potensi penyebaran virus COVID-19.
Khususnya di klaster keluarga.
Novanaya Antaka, Randy Putrama, Jakarta.